Ribuan pedagang Pasar Induk Cianjur menagih janji Bupati Cianjur untuk menertibkan Pasar Bayangan.
Para pedagang juga menuntut adanya trayek angkot yang langsung melintasi pasar induk.
Pasalnya dalam setahun ini omset pedagang menurun karena pasar induk sepi pembeli.
Ribuan pedagang Pasar Induk Pasir Hayam, Kabupaten Cianjur.
Konvoi berunjuk rasa menuju kantor pemerintah Kabupaten Cianjur Rabu siang.
Mereka kecewa dan memprotes Bupati Cianjur Irfan Rifano Muhtar.
Yang dinilai telah ingkar janji pasca relokasi pasar induk.
Hingga kini, masih banyak pasar bayangan tidak resmi yang beroperasi di gang-gang di sejumlah jalan protokol.
Akibatnya sudah sekitar 1 tahun omset para pedagang pasar induk Pasir Hayam menurun.
Para pembeli enggan pergi jauh ke pasar induk, apalagi lokasi pasar induk tidak dilalui langsung oleh angkutan umum.
Bukan menuntut suatu hal yang baru, tapi itu kita menuntut janji pemerintah yang telah dijanjikan kepada kita ketika relokasi.
Janji tersebut adalah yang pertama.
Adalah angkutan, ada dua angkutan yang belum dimasukkan.
Yang kedua adalah janji pemerintah setiap pedagang yang ilegal akan ditiadakan di Cianjur.
Menurut Kepala Disperindag Kabupaten Cianjur, proses relokasi pasar induk masih terus berjalan dan belum selesai.
Relokasi itu kan 2 tahun sampai 3 tahun.
Dan ini pun kita upayakan terus untuk perbaikan.

ada tarif apa
Agar para konsumen juga datang ke pasar induk ya. Ada target nggak, Pak, untuk maksimalkan pasar induk? Target Kita kan berupaya, kita sudah membuat fasilitas umum untuk promosi ya.
Sementara Wakil Bupati Cianjur Herman Suherman menanggapi unjuk rasa pedagang dan berjanji akan menertibkan masalah pasar bayangan serta trayek angkutan ini.
Gani Aris, Cianjur.